Oke, kita bicara ini segmen terakhir kita, kita bicara langsung ke dama politiknya.
Mas Adi, Anda lihatnya 2016 quote unquote cukup sukses menumbangkan Ahok yang katanya di semua survei masih tinggi.
Apakah itu akan terjadi juga sekarang? Seberapa mungkin posibilitasnya?
Saya sih tidak melihat sejauh itu. Pertama, Pak Jokowi tidak menista agama.
Yang kedua, aktor 212 ini kan perlahan juga nyebrang ke kubunya Pak Jokowi.
Kalau mau jujur sebenarnya ketika ada reuni 212 ini tidak lebih dari sekedar perang saudara sih sebenarnya.
Karena pesan dan narasi politiknya kan juga ingin disampaikan ke Kiai Ma'ruf.
Pesannya ingin disampaikan ke Kapitra, disampaikan kepada Yusril yang.
Dulu menjadi bagian 212 dan sekarang itu seakan akan dijadikan sebagai bahan untuk melawan mereka.
Yang ingin saya katakan yang terakhir, Budi, adalah kalau mau jujur, Pak Jokowi itu adalah alumni 212.
Tapi terkesan tidak diakui.
Justru Prabowo yang tidak hadir 212 2016 lalu menjadi tamu kehormatan.
Karenanya menurut saya.
Jokowi alumni menurut anda ya?
Umi dan Pak Jokowi hadir.
Karenanya menurut saya alumni 212 ini selain memang klaimnya soal menyangkut aspirasi politik umat Islam.
Menegakkan dan keadilan.
Saya melihat selera politiknya memang hanya ingin ganti presiden, tidak lebih.
Kira-kira begitu Bang.
Apakah reuni 212 ini, seberapa mungkin reuni 212 ini menjadi batu loncatan?
Langsung saja di pertanyaan untuk mengalahkan Jokowi lah.
Kalau aspirasi masyarakat melihat berbagai hasil survei ya.
Kalau kita fair gitu melihat survei.
Kemudian Pak Prabowo trennya naik.
Kemudian Pak Jokowi stagnan gitu.
Kami sih optimis bahwa media apa pun.
Di mana ada gerakan sosial.
Yang kemarin diasosiasikan 212 ini mendukung misalnya.
Pak Prabowo, kemudian kami hadir.
Kami bersyukur dan tentu.
Semoga dari pertemuan kemarin.
Kemudian melihat bagaimana sosok Pak Prabowo yang begitu konsisten.
Komit untuk menegakkan keadilan bagi semua rakyat Indonesia.
Baik keadilan hukum maupun sosial.
Maka kami yakin, kami berharap, kami selalu berdoa dan berikhtiar.
Tentu berharap bahwa gerakan itu kemudian nanti pada 2019.
Akhirnya memilih Pak Prabowo Sandi sebagai presiden dan capres.
Sehingga tahun 2018 nanti, 2019.

Desember reuni 212 dihadiri oleh presiden baru yaitu Prabowo dan Sandi.
Pertanyaan yang sama tapi saya modifikasi sedikit.
Seberapa besar Anda percaya bahwa ini menjadi batu loncatan besar?
Bagi Prabowo Subianto untuk mengalahkan capres dukungan Anda?
Saya nggak percaya ini menjadi punya efek elektoral yang besar.
Satu, politik identitas itu di Indonesia nggak laku. Sudah banyak.
Ini politik identitas, manifestasi dari itu.
Jadi politik identitas yang berbasis agama dan etnisitas.
Di Indonesia nggak dapat ruang.
Pemilih partai yang nasionalis, yang berbasis nasionalis gitu.
Bukan pure agama.
Itu persentasenya lebih tinggi.
Mau median mau apa.
Kita lihat konfigurasinya partai politik.
Itu kan ketiga besarnya kan empat besar nggak keluar dari PDI, Gerindra, kemudian Demokrat, Golkar, PKB.
Bahkan ada PDIP, Gerindra, PKB, Golkar.
PKB harus masuk empat besar nih.
Makanya harus di-highlight terus sama Mas.
Artinya politik identitas itu gitu kan yang diusung dengan.
Tiga besar itu adalah Partai Nasional.
maksudnya pak kiai ma'rup jadinya nggak ngefek dong ya ketika jadi cawapres
Bukan, bukan urusan itu.
Kan politik identitas mengangkat kiai menjadi cawapres.
Itu politik identitas bukan?
Itu politik identitas bukan?
Kalau Yai Ma'ruf diangkat itu kan bukan karena kemudian sebagai politik identitas.
Kiai Ma'ruf memang kemudian mewakili, merepresentasikan dari kekuatan besar.
Di mana? Di Indonesia, NU.
Begitu beliau jadi wapres, beliau kemudian diganti sebagai Rais Am.
Beda, Mas, kalau dia tetap dari Rois Am, itu namanya kita menggunakan NU sebagai politik identitas.
Jadi apa yang terjadi?
oke jadi intinya apa yang terjadi di tahun dua ribu enam belas ke dua ribu tujuh belas itu tidak

Satu persis bahwa Pak Jokowi bukan Pak Ahok, mohon maaf.
Pak Jokowi bukan Pak Ahok.
Betul bahwa Pak Jokowi itu alumni 212, tapi juga nggak diundang.
Juga nggak marah Pak Jokowi, nggak diundang di reuni kemarin.
Itu harus jadi catatan.
Kalau mau fair, undang dong, kan alumni Pak Jokowi.
Tapi beliau juga nggak marah juga.
Yang berikutnya, kenapa itu kemudian hanya sebagai batu loncatan dan menurut saya nggak begitu ngefek.
Umat sudah cerdas hari ini.
Ya, sudah cerdasnya begini.
Siapa sih pasangan yang lebih aspiratif terhadap umat Islam, masyarakat bisa paham lah.
Siapa sih yang kemudian menjadi.
Paham. Apa? Pemahaman mereka apa menurut anda?
Pemahaman mereka bahwa Pak Jokowi itu sudah sangat memperjuangkan aspirasi umat Islam.
Contoh, RUU pesantren, inisiatornya PKB.
Kenapa bukan teman-teman 212 RUU Pesantren Pendidikan Keagamaan?
Mestinya mereka dong jadi inisiator.
PKS juga dukung.
nah itu alhamdulillah terima kasih pks dukung

oke oke oke oke jadi intinya seperti itu kita akan menunggu
Kita akan lihat nanti waktu yang akan berbicara, sejarah akan berbicara apakah ini bisa jadi batu loncatan dan juga show of force yang menarik untuk bisa mengulang lagi kesuksesan Pilkada DKI Jakarta atau tidak.
Tapi kalau kata Mas Hasan tadi, Jokowi bukan Ahok, saya juga bukan Jokowi, atau saya bukan Ahok, atau saya bukan Prabowo, makanya saya harus memberhentikan dialog kita malam hari ini.
Kita sudah berdiskusi.
Budi, kerumunan itu selalu seksi.
Berapapun jumlahnya.
dan kerumunan itu pasti politik kalau kata
Tapi bukan lagi kerumunan, akan menjadi sebuah gerakan sosial 2019 ganti presiden Prabowo Sandi.
Kerumunan juga terbatas oleh waktu.
Waktu kita yang memisahkan.
Terima kasih atas perbincangannya. Kami akan apa namanya kita akan berdiskusi lagi di lain waktu.
terima kasih mas sasan
Terima kasih, Kang Pipin.
Terima kasih Mas Adi.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap bersama kami.